Di hari jadi Kota Jakarta yang ke-495.
Yuk kita nostalgia masakan Betawi.
Di salah satu dapur khas Betawi.
Di Cinere, Jakarta Selatan.
Apalagi kalau bukan gurame pecak.
Lele pecak, sayur asam,
Semur jengkol, dan sambal bawang.
Salah satu masakan khas yang kini tergolong
Langka ditemukan adalah sayur gabus pucung.
Dan sayur besar.
Terutama ingin coba.
Ini gabus pucungnya gitu.
Memang susah sih.
Jadi cuman justru.
Kalau sayur besan itu untuk zaman sekarang itu.
Udah susah sekali.
Udah nggak ada yang.
Bikin udah langka lah kalau orang Betawi bilang udah.
Pemilik rumah makan.
Bahan di menu khas tersebut saat ini tergolong langka didapatkan.
Seperti ikan gabus dan terubuk.
Gabus itu, ikan gabus itu tidak bisa diternak.
Gabus itu ada diberikan given dari Tuhan.
Segitu susahnya gabus.
Khasiat dari gabus itu luar biasa.
Karena albuminnya tinggi banget.
Dan dicari orang.
Selain gabus pucung, terubuk.
Terubuk itu di sayur besan.
kalau mencari orang yang berbisa
Cerita sayur besan itu makanan khas Betawi.
Nggak ada di tempat lain.
Yuk kita intip proses pembuatan dua makanan langka ini.
Sayur gabus pucung, dan sayur besar.
Ikan gabus direndam dalam air garam.
Jeruk nipis, dan kunyit halus.
Selama 10 menit.
Guna menghilangkan aroma amis pada ikan.
Ikan gabus digoreng hingga kecoklatan.
Untuk membuat kuah pucung,
Rebus air hingga mendidih dan masukkan.
Kluwek yang sudah dihaluskan.
Tunggu hingga kurang lebih 5 menit.
Masukkan ikan gabus yang sudah digoreng tadi.
Ke dalam kuah kluwek.
Jangan lupa bubuhi penyedap rasa.
Dan biarkan kuah pucung meresap ke ikan gabus.
Sayur gabung pucung siap disantap.
Sama seperti gabus pucung,
Pembuatan sayur besan pun cukup mudah.
Rebus air hingga mendidih.
Kemudian masukkan bumbu yang dihaluskan.
Kentang, dan terung.
Diamkan hingga 10 menit.
Dan masukkan santan.
Aduk hingga mengental.
Dan kuah santan meresap ke dalam.
Kentang, dan terubuk.
Sayur besan siap dihidangkan.
Pakar kuliner Nusantara Sinta Sedar mengungkapkan,
Selain kaya akan rempah,
Masakan Betawi lahir akibat akulturasi budaya.
Makanan khas Betawi itu memang ada akulturasi dari.
Cina, India, Arab, Portugis sama Belanda ya.
Untuk yang rempah-rempah itu seperti jintan, kapulaga itu dari Arab.
Jadi kita di sini juga kenal ada namanya soto tangkar.
Lalu sayur bebanci.
Lalu nasi kebuli itu pengaruhnya dari Arab.
Nah, sekarang saatnya giliran saya.
Cicipi makanan khas Betawi ini.
Kedua masakan Betawi yang sudah cukup langka di Jakarta ini.
Dua-duanya rasanya kuat dan sangat unik.
Softan Herdiagama, Jakarta.